Jawa Timur merupakan provinsi terbanyak yang menerbitkan KTP elektronik.
Dari sekitar 1.600 KTP elektronik untuk warga negara asing di Indonesia.
Dari data Dinas Pemberdayaan Perempuan, Perlindungan Anak, dan Kependudukan atau DP3AK Jawa Timur. Nah, terkait dengan WNA.
Ada 930 warga negara asing di Jawa Timur yang mengantongi KTP elektronik.
Kota kabupaten yang menerbitkan KTP untuk warga negara asing ini hampir merata.
Kota Surabaya merupakan yang terbanyak menerbitkan KTP elektronik bagi warga negara asing, yakni 481 lembar.
Kemudian Kota Batu dengan 78 lembar, Kota Malang 69 lembar, Kota Madiun 35 lembar, 34 lembar di Kabupaten Malang, dan Gresik ada 25 lembar.
Untuk kabupaten kota kita selalu berkoordinasi untuk melaksanakan penerbitan KTP.
Itu sesuai dengan peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Terutama yang sekarang mungkin lagi marak kaitannya dengan WNA yang memperoleh KTP itu.
Kita akan selalu mengingatkan dan mengkoordinasikan supaya menerbitkan sesuai dengan peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Bahwa untuk memperoleh KTP WNA itu minimal mereka harus tinggal di Indonesia selama 5 tahun berturut-turut.
Dan itu pun memperoleh kitab istilah.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.